PT KAI telah mengoperasikan kembali kereta jarak jauh. Setidaknya sudah ada 5 kereta api jarak jauh yang mulai dioperasikan.
Selain menerapkan protokol kesehatan seperti penggunaan masker, kemudian pengukuran suhu tubuh dari depan stasiun.
Dan juga mewajibkan para penumpang untuk melampirkan berkas-berkas kesehatan seperti SKM dan juga PCR atau rapid test untuk mengetahui bebas dari COVID.
PT KAI juga menyediakan fasilitas lain, yaitu ruang isolasi.
Saya akan tunjukkan kepada Anda ruang isolasinya seperti di sebelah sini. Ini merupakan tadinya merupakan ruang kru dari para petugas kereta api yang diubah menjadi ruang isolasi.
Yang digunakan nantinya sebagai antisipasi jika ada para penumpang di dalam perjalanan menemui gejala-gejala COVID.
Seperti demam melebihi atau sama dengan 37,3 derajat, kemudian batuk, akan dievakuasi atau dipindahkan di ruang isolasi ini.
Dan diharapkan ruang isolasi ini sebagai antisipasi agar para penumpang di dalam perjalanan bisa bebas dari penyebaran COVID-19.